Rustini tiba di kantor BI Tegal bersama anaknya.
Dari rumah ia membawa uang 16,5 juta rupiah, pecahan 100 ribu.
Rustini mengatakan uang rusak miliknya sebenarnya sebanyak 40 juta rupiah.
Kemudian dari jumlah itu sebanyak 23,5 juta rupiah sudah ditabungkan di salah satu bank di Pekalongan.
Sedangkan sisanya 16,5 juta rupiah tidak bisa ditabung karena kondisinya yang sudah rusak.
Kemudian atas saran bank tersebut, Rustini diminta datang ke Bank Indonesia agar bisa ditukar.
Sesampainya di kantor BI, uang Rustini ini diperiksa dengan alat khusus.
Hasilnya dari 16,5 juta rupiah.
Yang bisa ditukar hanyalah sebanyak 15,9 juta rupiah.
Sisanya Rp600.000 tidak bisa ditukar karena kerusakannya sangat parah.
BI Tegal akan melayani setiap warga yang akan menukarkan uang rusak dan menggantinya dengan uang baru.
Kasus uang Rustini ini sempat viral di media sosial.
Usai mengunggah lembaran uang miliknya yang telah rusak.
Ia mengaku lupa menyimpan.
Uang puluhan juta rupiah itu di kolong tempat tidurnya selama bertahun-tahun.
Hingga akhirnya rusak akibat lembab.
Uang tersebut ia bungkus plastik dan dimasukkan ke dalam sebuah kaleng.
Kasus uang tabungan warga yang berujung rusak sudah kerap kali terjadi.
Rudi Cahyadi, seorang pedagang gorengan di Desa Karangasih,
Kecamatan Cikarang Utara, Bekasi, Jawa Barat, salah satunya.
Uang tabungannya.
Selama 4 tahun yang ia simpan di kotak kayu, rusak dimakan rayap.
Dari uang sekitar 10 juta rupiah, 9 juta rupiah di antaranya.
Dalam kondisi rusak, bahkan sudah tak berbentuk.
Uang itu awalnya akan ia gunakan untuk kebutuhan Lebaran dan sekolah anak.
Tim Liputan CNN Indonesia.